Oh ya, Jampidum dia pergi.
Saudara sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hari ini saya bertemu dengan masyarakat Indonesia melalui saudara sekalian.
Untuk memberi keterangan selaku Ketua Komite Koordinasi Nasional Pencegahan dan Pemberantasan Tindak Pidana Pencucian Uang.
Saya selaku Ketua Komite Koordinasi Nasional Pencegahan dan Pemberantasan Tindak Pidana Pencucian Uang atau Komite TPPU.
Baru saja memimpin pertemuan yang membahas penanganan transaksi keuangan mencurigakan.
Dengan nilai agregat 349 874 juta 187.
502 94 987 atau lebih dari 349 triliun terkait Kementerian Keuangan.
Pertemuan dihadiri antara lain oleh Menko Bidang Perekonomian sebagai Wakil Ketua Komite TPPU.
Menteri Keuangan sebagai anggota komite, Menteri Hukum dan HAM sebagai anggota komite.
Dan Kepala PPATK serta Ketua OJK sebagai anggota komite.
Serta beberapa pejabat eselon 1 pada kementerian lembaga yang tergabung di dalam Komite TPPU.
Pertemuan ini adalah rapat yang kelima.
Dilakukan oleh komite.
Baik di tingkat pengarah maupun di tingkat pelaksana.
Setelah Ketua Komite dan Kepala PPATK.
Mengadakan rapat dengan Komisi 3 DPR tanggal 29 Maret 2000.
Dan sebelumnya rapat Menteri Keuangan dengan Komisi 11 DPR RI tanggal 27 Maret 2000.
Hasil pertemuan pagi ini sebagai berikut.
Tidak ada perbedaan data antara yang disampaikan oleh Menko Polhukam sebagai Ketua Komite di Komisi 3 DPR RI tanggal 29 Maret.
Dengan yang disampaikan oleh Ibu Menteri Keuangan di Komisi 11 DPR RI tanggal 27 Maret
Karena sumber data yang disampaikan sama, yaitu data agregat.
Data agregat itu uang keluar masuk.
Itu nilai yang mutlak.
Yaitu data agregat laporan hasil analisis atau LHA.
PPATK tahun 2009 sampai 2023.
Karena cara klasifikasi dan penyajian datanya saja yang berbeda.
Keseluruhan LHA, LHP.
Yang mencapai 300 surat itu sama.
Dengan total nilai transaksi agregat senilai lebih dari 349 triliun.
Kemenko Polhukam mencantumkan semua LHA LHP yang melibatkan pegawai Kementerian Keuangan.
Baik LHA, LHP yang dikirimkan ke Kemenkeu.
Maupun LHA LHP yang dikirimkan ke APH.
Atau aparat penegak hukum.
Yang terkait dengan pegawai Kemenko.
Dengan membaginya menjadi 3 klaster.
Sedangkan Kementerian Keuangan hanya mencantumkan LHA LHP yang diterima.
Dan tidak mencantumkan LHA LHP yang dikirimkan ke APH yang terkait dengan Kementerian Keuangan.
Jadi ada yang ke Kementerian Keuangan, ada yang ke APH.
Nah, ini tidak dicakup. Itu saja bedanya.
Dari 300 LH.
LHP yang diserahkan PPATK sejak tahun 2009 hingga tahun 2023 kepada Kementerian Keuangan maupun kepada aparat penegak hukum.
Sebagian sudah ditindaklanjuti, namun sebagian lainnya masih dalam proses penyelesaian.
Baik oleh Kementerian Keuangan maupun oleh APH.
Yang ketiga, Kementerian Keuangan sudah menyelesaikan sebagian besar LHA-LHP yang terkait dengan tindakan administrasi.
Terhadap pegawai atau aparatur sipil negara yang terbukti terlibat sesuai dengan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2004.
Tentang ASN Juncto PP nomor 94 tahun 2021 tentang disiplin pegawai negeri sipil.
Selanjutnya, Kementerian Keuangan akan terus menindaklanjuti dugaan terjadinya tindak pidana asal atau TPA.
Dan tindak pidana

Sama dengan PPATK dan aparat penegak hukum untuk menentukan langkah-langkah selanjutnya.
Yang kelima, untuk laporan hasil pemeriksaan LHP dengan nilai transaksi agregat 189 triliun lebih.
Yang disampaikan oleh Menko Polhukam di Komisi 3 DPR tanggal 29 Maret 2023 dan dijelaskan pula oleh Menteri
Keuangan di Komisi 11 DPR tanggal 27 Maret 2023, pengungkapan dugaan tindak pidana.
Atau TPA dan tindak pidana pencucian uang sudah dilakukan langkah hukum terhadap TPA.
Dan telah menghasilkan putusan pengadilan hingga peninjauan kembali.
Namun komite memutuskan untuk melakukan tindak lanjut termasuk hal-hal yang selama ini belum masuk.
Ke dalam proses hukum atau case building oleh Kementerian Keuangan.
Yang keenam, komite akan segera membentuk tim gabungan atau satgas.
Yang akan melakukan supervisi.
Untuk menindaklanjuti keseluruhan LHA LHP dengan nilai agregat sebesar lebih dari 349 triliun.
Dengan melakukan case building, membangun kasus dari awal.
Tim gabungan atau Satgas akan melibatkan PPATK, Ditjen Pajak, Ditjen Bea dan Cukai,
Bareskrim Polri, Pidsus Kejaksaan Agung, Bidang Pengawasan OJK,
BIN, dan Kemenko Polhukam.
Komite akan melakukan case building dengan memprioritaskan LHP yang bernilai paling besar.
Karena telah menjadi perhatian masyarakat.
Yakni akan dimulai dari LHP senilai agregat lebih dari 189 triliun.
Terakhir, komite dan tim gabungan atau Satgas akan bekerja secara profesional.

Saudara, demikian penjelasan kami.
Mudah-mudahan disampaikan kepada masyarakat sehingga masalahnya menjadi jelas.
Sekian, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tidak ada ya. Besok ya kami akan hadir besok.